Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengunjungi pameran seni Butet Kartaredjasa.
Megawati menyebut karya seni merupakan bagian dari politik.
Dalam kesempatan ini, Megawati mengapresiasi karya seni Butet Kertaradjasa.
Megawati menyebut karya seni merupakan ungkapan kehidupan yang bebas diinterpretasikan masing-masing orang.
Sesuai keinginannya. Tapi belum tentu keinginan saya begini, mungkin saya inginnya bunga, mungkin. Tapi kita bisa ngomong, makanya barusan saya bilang ini bagus, gimana sih kalau dibuatkan sekolah.
Karena menurut saya sekarang ini anak-anak muda ya maaf.
Tidak berpikir mengenai seni budaya Indonesianya, Nusantaranya.